Kecelakaan beruntun melibatkan 4 kendaraan terjadi di Wonosobo, Jawa Tengah.
Tiga orang terluka akibat kecelakaan ini.
Kecelakaan melibatkan sebuah mobil jenis minibus, satu ambulans, dan dua sepeda motor.
Kecelakaan bermula dari minibus yang melaju dari arah Kretek.
Melintas terlalu ke pinggir jalan.
Hingga menabrak dua sepeda motor dan ditabrak balik oleh ambulans.
Akibat kecelakaan ini, tiga korban, yakni dua pemotor mengalami luka berat.
Dan satu penumpang ambulans mengalami luka ringan.
Dugaan penyebab kecelakaan diakibatkan kelelahan pengemudi minibus.
Atas kejadian tersebut mengakibatkan 2 luka berat dan 1 luka ringan.
Untuk saat ini, untuk kondisi korban.
Sedang dirawat di rumah sakit untuk penanganan lebih lanjut.
Dan pengemudi mobil Innova sedang dilakukan penanganan lebih lanjut.
Dari pihak unit Gakkum Satlantas Polres Wonosobo.
Untuk dugaan sementara atas kejadian laka lantas tersebut,
Terindikasi bahwasanya pengemudi lalai.
Lelah dalam mengemudi sehingga keluar dari lajur jalan.